Gunung Semeru di Kabupaten Lumajang, Jawa Timur mengeluarkan awan panas.
Bagaimana kronologinya dan bagaimana penanganannya agar kejadian ini dapat diantisipasi?
Sehingga bisa meminimalisir kepanikan warga maupun kerugian yang dialami.
Saat ini sudah ada pakar vulkanologi Pak Surono atau biasa disapa Mbah Rono.
Halo, selamat malam Mbak Rono.
Selamat malam Mas Iqbal, selamat malam para pemirsa CNN Indonesia yang saya hormati.
Baik, Mbak Rono.
Sebelumnya perlu kami sampaikan pula bahwa kami juga mengundang.
Namun hingga saat ini kami belum bisa terhubung dengan beliau.
Namun nanti kami bisa bertanya-tanya terkait dengan kronologi pasti dari kejadian ini.
Dan langsung saja saya ke Mbah Rono.
Barono, seperti yang tadi sudah disampaikan oleh Bupati Lumajang.
Yang mengatakan bahwa kejadian ini ternyata jauh lebih besar.
Daripada kejadian yang terjadi pada tahun 2020 lalu.
Dari kacamata Mbah Rono seperti apa?
Apakah ini memang benar benar terjadi seperti itu?
Dan apa sebenarnya penyebabnya?
Sebetulnya Semeru kan seperti biasanya gitu ya.
Dia akan terjadi letusan gas, uap, kemudian abu.
Mungkin puluhan kali per hari gitu ya.
Sambil dia juga membentuk kubah lava.
Manakala kubah lavanya semakin lama semakin besar.
Gugur sudah pasti.
Ya kan? Yang tidak pasti kan kapan terjadinya dan diikuti atau tidak awan panas guguran itu.
Kalau kubahnya volumenya besar, kemudian gugur,
Bisa diikuti awan panas guguran yang cukup intens, intensitasnya cukup besar.
Apalagi sekarang ini musim hujan.
Sehingga kubah lava itu bisa menjadi laku.
Karena memang guyuran curah hujan. Ya kan?
Apakah ini lebih besar dan lebih kecil?
Karakter Semeru ya gitu-gitu saja.
Dan kan sudah ada rekomendasi 5 km, kemudian tidak berada di alur lembah, alur sungai Kobokan. Gitu ya.
Daya terjang awan panas kalau sudah menjadi lahar hujan.
Itu sangat dahsyat.
Curah hujannya intensitasnya tinggi gitu kan.
Maka lahannya seolah intensitasnya akan tinggi gitu.
Nah, itu daya rusaknya hebat.
Seperti semen gitu ya.
Bergerak cepat gitu ya.
Batu-batu saja seolah-olah ngambang.
Kalau hanya air saja, batu-batu nggak akan terbawa.
Tapi dengan lahar itu.
Ya kan? Dia bisa terbawa dan bisa mengakibatkan kerusakan apa pun lingkungan maupun.
Infrastruktur yang dilewati gitu.
Dan biasanya lahar ini karena endapannya awan panas bisa menjadi panas gitu.
Berarti bisa dipastikan bahwa hujan ini sebenarnya menjadi salah satu faktor.
Yang bisa membuat terjadinya apa namanya?
Terjadinya awan panas, timbulnya awan panas ini yang terjadi.
Yang menjadi awan panas itu kubahnya dulu.
Oh, dari kubahnya.
Ubah dulu.
Jadi kan kubah itu kan lava yang keluar.
Beku, numpuk, numpuk, numpuk.
Sebagian jadi batu, sebagian masih setengah encer, setengah beku gitu.
Ada yang masih encer, yang baru.
Semakin lama volumenya semakin besar, labil dia.
Apalagi dikasih curah hujan yang tinggi.
Maka dia akan gugur.
Dan gugur itu memproduksi awan panas yang berupa.
Gas, kemudian abu, kerikil, krakal, sampai bongkah gitu.
Dia akan turun dengan kecepatan tinggi tergantung dengan kecuraman.
Bisa mencapai 200 km per jam.
Sampai 600 derajat.
Mungkin masuk ke sungai, kobokan untuk.
Mungkin 200, 300 lah.
Campur air mungkin 100 lebih masih gitu ya.
Dan masuk ke Sungai Kobokan itu kalau kena hujan.
Bisa ada letupan-letupan, itu namanya erupsi sekunder atau letusan sekunder.
Kemungkinan ya kan kalau misalnya volume kubah lavanya udah gugur semua.
Awan panas guguran susulan tidak ada. Selesai.
Tetapi lahar ini akan terus menerus, masih prosesnya masih lama.
Tergantung nanti curah hujannya seperti apa.
Kalau sekaligus brek mungkin sekali tidak lama tapi besar.
Tapi hujannya nyicil ya mungkin kecil-kecil saja.
Tetapi semua itu kan rezeki yang diberikan oleh.
Bukannya. Karena itu mas hitam di situ.
Bahwa infrastruktur yang terjang lahar ya pasti harus.
Nah, Mbak Rono, ini kan kita berbicara soal kejadian yang tadi sempat membuat warga panik.
Nah, apakah ini sebenarnya memang tidak bisa kita prediksi begitu?
Mengingat bahwa kita juga memiliki alat-alat.
PVMBG memiliki alat alat yang luar biasa begitu.
Dan alat ini selalu dipantau.
Pasti selesai.
Membentuk kubah lava.
Dan kemungkinan gugur. Makanya PVMBG memberikan status.
makanya pvmbg memberikan status
Status hak Gunung Api Semeru itu waspada.
Hak masyarakat untuk mengetahui kalau waspada itu saya harus berbuat apa.
Agar saya selamat kan gitu.
Misalnya radius sekian.
Tidak boleh, misalnya 5 km.
Jangan beraktivitas atau hati-hati waspada tinggi.
Bila beraktivitas di.
Setiap saat bisa terjadi lahar.
Semua sudah ada di situ.
Kan dari dulu ya.
Awan panasnya mengendap ke besok goblokan.
Sana.
Kemudian ada awan panas guguran.
Terlepas lebih besar, lebih.
Kubah lava gugur, itu sudah pasti.
Tetapi kapan terjadinya ini?
Itu yang nggak ilmu dan teknologi nggak ngerti gitu loh.
Tidak bisa dilihat dari ciri-ciri.
Apa yang akan terjadi begitu melihat.
Ataupun curah hujan seperti yang tadi sudah disampaikan.
Oleh Barono.
Letusan ya, kalau letusan bisa dilihat dari kegempaan. Ini.
Ini barang nemplok begini.
Lama-lama besar, lama-lama besar.
Itu suatu saat loh.
Ya kapan longsornya kita nggak tahu.
Lalu suatu saat ditumpuk, tumpuk, tumpuk gitu loh.
Waktunya kapan kita nggak tahu.
Letusan yang dibangun oleh kegempaannya mungkin bisa.
Tapi mitigasi kan bukan masalah ramal.
Kalau longsor itu sudah pasti terjadi.
Arahnya sudah diketahui.
Statusnya sudah diberitahu.
Dari status itu apa yang harus diperbuat oleh masyarakat?
Boleh dan tidak boleh.
Itu sudah tahu. Kan.
Kan mitigasi kan begitu.
Bukan masalah ramal meramal.
Ilmu dan teknologi itu kan menjadi tidak ada artinya apa-apa.
Karena masyarakatnya tidak mau berdamai dengan mafia.
Bukan masalah malam meramai.
Kan misalnya gini.
Mas tahu lah.
Mendung itu tanda-tanda mau hujan.
Surveillance mas itu.
Mau bawa payung atau tidak.
Tetapi pertanyaan saya,
Pastikah akan terjadi hujan?
Jam berapa itu mau hujan?
Berapa volume curah hujan?
Kan nggak tahu.
Mendung tanda-tanda hujan.
Kalau hujan saya udah bawa payung.
Tidak hujan ya tidak apa-apa.
Pak Jokowi. Sama sebetulnya.
Longsor udah pasti.
Kapan? Ya nggak tahu.
Batas-batas daerahnya itu sudah dikasih tahu.
Ya sudah, mari kita sama-sama berhati-hati gitu loh.
Tapi kalau menurut catatan dari Mbah Rono sendiri,
Sebenarnya sudah berapa kali hal ini terjadi?
Dan apakah dari kejadian-kejadian.
kalau saya tidak salah ini dari seribu delapan ratus sembilan puluh enam
dari seribu delapan ratus delapan belas ini pak kejadian ini
Mungkin Bapak nanti bisa lebih menjelaskan lebih detail.
Saya tahun-tahunnya nggak tahu lah gitu ya, nggak hafal.
Tetapi
Cirinya ya itu aja.
Akan berulang terus.
Setiap waktu begitu.
Gini lah ya kan.
Misalnya ya sebagai contoh.
Gempa terjadi di Yogyakarta.
Atau 2004 tsunami terjadi di Aceh.
Pertanyaan, apakah akan terjadi lagi?
Pasti kita bilang. Yang tidak
Yang tidak tahu itu kapan.
Alam itu jujur.
Kalau pernah terjadi, ya akan terjadi lagi.
Ya kan? Bahwa.

Kekurangan teknologi, apa kita mampu.
Atau tidak mampu, bukan maksud itu. Secara holistik masyarakat dengan para teknokratnya itu bersama-sama.
Beradaptasi dan memitigasi dengan gunung apinya.
Nah, Mbah, berbicara soal kejadian hari ini.
Ini kan kejadian yang sudah berulang.
Lalu tadi juga sempat ada warga yang panik.
Bahkan tahun 94 saya sempat membaca ada warga yang menjadi korban.
Lalu sebenarnya efek dari awan panas ini seperti apa?
Mungkin bisa Mbak Rono jelaskan.
Awan panas ini campuran berbagai material letusan gunung api.
Ada gas, ada debu, ada kerikil, ada bahkan bongkah itu juga ada.
Apalagi ini guguran kubah lava kan.
Dan itu temperaturnya sangat tinggi.
Paling tidak 600 derajat itu mungkin dapat gitu lah ya. 400 lah paling jelek-jelek.
Dan kalau gunung apinya curam, itu kecepatannya sangat tinggi.
Kalau barang panas lewat di dekat kita kan kita nggak usah langsung, kalau tersentuh kita langsung gosong gitu kan.
Di sekitarnya aja.
Karena uap panasnya kan bisa bermasalah gitu.
Apalagi temperatur tinggi kan.
Di atas katakanlah 200.
Gitu kan. Mungkin tiba-tiba badan kita itu kering gitu.
Dengan 2/3 kita isinya air, tiba-tiba kering ya selesailah persoalan hidup kita.
Nah, itu yang terjadi gitu kan.
Dan kemudian kepanikan itu selalu ada. Ya kan, kepanikan.
Sesuatu yang datang tiba-tiba.
Seolah-olah dunia mau kiamat.
Saya juga panik lah kalau ngadepin seperti itu.
Walaupun sering terjadi gitu.
Kalau kejadian sering terjadi kan oleh tahun.
Melihat barang begitu, takut juga gitu loh.
Tapi sejauh ini bagaimana Mbak Rono melihat apa yang sudah dilakukan oleh pemerintah terkait dengan perlengkapan, lalu juga mitigasi bencana yang dilakukan?
Apakah sudah berjalan sesuai?
Ataupun sebagaimana semestinya.
Atau justru ada yang harus lebih difokuskan oleh pemerintah agar kejadian seperti ini bisa diantisipasi?
Tidak ada yang sempurna di dunia ini.
Semua hanya milik Tuhan saja.
Bahwa teknologi sumber daya manusia itu sedikit cukup, banyak kurang.
Kalau dikatakan, oh teknologinya kurang, ya kurang.
Mau mengejar sampai batas mana?
SDM-nya kurang.
Saya lebih banyak menghasilkan.
Dokter anak buah saya waktu saya jadi kepalanya kan banyak juga dokternya.
Tapi kalau dibandingkan dengan Jepang satu gunung api 5 dokter sampai 10 dokter, ya kurang.
Nah sekarang beginilah, mitigasi itu subjeknya apa?
Manusianya, bukan teknologinya.
Hebat apa pun sampai punya teknologi.
Kalau masyarakatnya tidak mau mengerti dengan alamnya, ya kan, mana masyarakat sebagai tamu.
Sebagai alam sebagai tuan rumah.
Layaknya seorang tamu itu harus mengerti adat istiadat yang punya rumah.
Dan mitigasi gunung api itu bukan masalah ramal meramal.
Kalau menurut saya teman-teman, saya tidak fair lah.
Karena saya mantan di sana dan mereka adalah mantan anak buah saya.
Kita bisa menilai.
Coba baca rekomendasinya.
Kalau saya memberikan rekomendasi.
Dan apa yang dilakukan oleh pemerintah daerah.
Apa yang dilakukan di UBD.
Itu sudah bagus.
Bahwa sesuatu yang datangnya tiba-tiba.
Bencana itu terjadi pada saat kita terjadi pada kita saat kita ada kelengahan di sana.
Kalau ditanya apakah akan.
Karena Anda tidak bisa memprediksi kapan itu.
Bahwa dia akan gugur sudah pasti.
Tapi entah kapan dan berapa besarnya ini yang kita tidak. Baik.
Oleh karena itu rambu-rambu itu sudah dikasih tahu.
Sekian kilometer loh, sungai ini loh.
Itu yang sudah diberitahu.
Pemdanya udah cepat lakukan sesuatu.
BPBD-nya udah tangkap.
Baik, baik Pak Rono.
Tentunya ini lagi-lagi membuat kita semakin bisa mengerti bahwa kita memang berada di lingkungan yang.
Yang patut diwaspadai terkait.
Dengan bencana setidaknya kita bisa dalam tanda kutip bergandengan tangan.
Begitu bisa memahami keadaan seperti ini.
Baik, Mbak Rono, itu tadi wawancara kami dengan pakar vulkanologi Pak Surono.
Terima kasih sudah berbincang dengan kami malam hari ini.
Selamat malam.
Semoga ini bermanfaat bagi semua. Baik.
Selamat malam, Pak.